Apa itu tadi?
Bukankah kamu dulu sudah kuperingati?
Untuk semua para demit penghuni Sentro Gondomayit.
Agar kamu tidak mengganggu anak itu lagi?
Tidak ada yang bisa melarang para demit.
Apa ini yang dimaksud oleh Prabu Akasa?
Mimpi-mimpi yang akan datang padaku.
Kalau kamu sama sekali tidak punya ingatan tentang siapa ibu kandungmu.
Iya, Gusti Prabu.
Aku yang menghilangkan ingatanmu.
Akan kukembalikan ingatan itu.
Untuk mengikuti tiap petunjuk dalam mimpi itu.
Dan jangan ragu.
dan jangan ragu ragu
Bunuh siapa pun yang hadir dalam mimpimu.
Perhatikan di sekeliling ini, Jaka.
Sebuah gua dengan lorong yang menyempit.
Di tempat inilah tugas pertamamu.
Perhatikan baik-baik tempat ini.
Dia adalah salah satu anak.
Anakku dari seorang manusia.
Makhluk seperti itu.
Karena di dalam darahnya.
Mengalir darah siluman dan manusia.
Dia sangat berbahaya, Jaka.
Dia harus segera dibasmi.
Maaf, Gusti Prabu.
Apa hubungannya dengan biung hamba?
Sudah pernah kukatakan kepadamu.
Kalau penjelasan tentang ibu kandungmu.
Akan datang pada mimpi terakhirmu.
Jalankan saja tugasmu ini.
Semua yang akan kamu basmi.
Ada kaitannya dengan ibu kandungmu.
Baik, Gusti Prabu.
Ya.
Aku belum bisa pulang, Indaru.
Ada tugas yang harus aku jalani.
Ada musuh yang harus aku bunuh.
Aku masih belum pulih.
Musuhku ada di Sebuku.
Sebuah gua, Guru.
Tapi gua apa?
Aku tidak tahu.
aku hanya tahu dia itu buru
Aku tidak tahu luarnya.
Apa aku harus mendatangi goa satu persatu?
Aku harus mulai dari mana, Hendaru?
Gue seperti itu, Guru.
Sejak kapan gua itu ada, Hendaru?
Dari tadi gua itu ada di situ, Guru.
Itu tempat yang dimaksud.
Kalau begitu sekarang guru istirahat dulu.
Biarkan saya mencarikan air untuk guru.
Guru pasti haus kan?
Aku harus memulihkan tenagaku dulu.
Nanti malam kita ke sana.
Sekali aku terlambat. Tadi aku ada urusan.
Aku sudah dengar dari Senopati Pudaksari.
Cundomanik bisa tinggal di Selolumutan hanya untuk sementara.
Itu suatu kehormatan yang sangat besar bisa menerima tamu Keraton Segoro Kidul.
Terima kasih, Ratu Brangga.
Kau sungguh baik hati sekali.

Tidak perlu berterima kasih, Ratu.
Dulu.
Lagi pula Selolumutan memang sudah berjanji.
Akan membantu Keraton Segoro Kidul kalau sangat dibutuhkan.
Aku hanya ingin tahu saja.
Siapa yang ingin Cundomanik lindungi di wilayahku?
Dia adalah putriku.
Putriku sewaktu aku masih menjadi manusia.
Beruntungnya seorang Ratu Kidul mempunyai seorang putri.
beruntungnya seorang putriku mempunyai seorang putriku
Ada apa, Kanjeng Ratu?
Aku merasakan ada bahaya.
Nawangsi dalam bahaya, Cundomanik.
Baik, Kanjeng Ratu.
Saya mohon diri.
saya mohon diri
Apakah Selolumutan perlu membantu?
Tidak perlu, Ratu Brangga.
Aku rasa Cundomanik sudah cukup untuk mengatasi masalah itu.
Takut.
Apa itu tadi?
Bukankah kamu dulu sudah kuperingati?
Untuk semua para demit penghuni.
Sentro Gondomayit agar kamu tidak
Mengganggu anak itu lagi.
Sombong sekali kamu.
Tidak ada yang bisa melarang para demit.
Pulanglah, laporkan pada ratumu.
Jangan main-main dengan Keraton Segoro Kidul.
Satu, dua, tangannya begini.
Lihat Biung tuh.
Aku sudah selesai mencuci, Biung.
Biung, boleh aku ikut berlatih?
Hei, Nawangsi, kamu saja.
Baru selesai mencuci. Kamu jemur aja dulu.
Kamu juga belum cuci piring kan?
Selesaikan semua pekerjaan kamu dulu.
Kok kamu masih di sini?
Kok malah berhenti kamu?
Ulang terus sampai bisa.
Ampun Gusti Ratu, jangan bunuh saya.